Salah satu cara untuk membuat rumah tampak beda dari yang lain adalah dengan dinding roster.
Itu tercatat dalam sejarah Indonesia.
Itu nggak perlu lagi sebenarnya untuk menanyakan hal tersebut.
Kayaknya bukan Dede aja yang mau, Chan. Kita juga kalau misalnya disuruh ke sana kayaknya mau.
Saya di BBM itu ketemu bosnya yang benar-benar suka basket.
Puluhan juta yang harus dibayarnya pada akhir musim.
Kalau gue lihat pada waktu itu emang ya sebatas seni aja.
Kenapa memilih tempat ini sebenarnya?
Bahkan di kuartal keempat, saya prediksikan akan terjadi lonjakan dari sisi konsumsi rumah tangga yang cukup signifikan.
Tapi menerapkan 3M-nya harus tetap di mana pun.
Tentang screening bagi perjalanan dalam negeri.
Wah, dunia udah rasa-rasa mau runtuh gitu.